Mana ingat pasien-pasien yang udah saya bawa.
Lagian gambarnya nggak jelas gini kok.
Kalau kayak gini sih.
Mana ada yang kenali, Mas.
Lah piye sih?
Lah ini udah jelas banget.
Kalau begitu saya permisi, Mas.
Mumet palaku.
Lah ya mau cari di mana lagi ya?
Ini apa sih?
Aku tuh lagi cari orang yang ada di dalam foto ini.
Tapi tadi gambar itu tante kayak kenal.
Kayaknya nggak mungkin deh, Tan.
Itu nggak jelas loh gambarnya.
Ya udah, gak usah tante pikirin ya.
Lagian tante juga gak kenal kan sama orang tadi.
Gak mungkin ada hubungannya sama tante.
Aku ngerti banget ini hari yang paling berat buat Tante.
Mendingan tante istirahat.
Mau bikin kelihatan saya nggak waras tadi di dalam.
Kalau kerja samanya sampai batal gimana?
Ya kan aku nggak tahu.
Kalau kamu ketemuan sama dia.
Emangnya kamu kenal sama dia?
Katanya nggak kenal siapa-siapa.
Sama diri sendiri aja gak kenal.
Nggak kenal sih.
Tapi aku sering banget ketemu dia berapa kali.
Dan dia tuh sifatnya tuh sangat dewasa banget.
Kalau nggak salah nama dia Raja kan?
Udah deh, gak usah kebanyakan nanya.
Ya emang kenapa sih?
Kan dia tipe aku banget.
Udah ganteng, baik, penyayang.
Pasti istrinya bahagia banget.
masuk ke rumah sakit ya kita pulang aja
Gak usah cari identitas diri kamu.
Jangan gitu dong.
Ayo ke rumah sakit yuk.
Ke rumah sakit ya?
Kalau tahu Ayu ngefans sama Raja.
Kok aku ngerasa ada Putri ya? Putri pasti udah
Gak apa-apa sih, tapi kayak ada yang sesuatu yang beda deh.
Kayak ada aroma raja tuh ada di sekitar sini.
Dah, males dengernya.
Pulang aja deh, nggak jadi bantuin.
Lagian Raja terus.
Udah nih kita harus cari nih.
Pernah lihat jenazah perempuan yang wajahnya kayak gini nggak, Mas?
Kok gak jelas, Mas?
Kalau ada foto, foto aja, Mas.
Soalnya susah dikenalin kalau gambar kayak gini.
Kalau foto nggak ada, Mas, adanya ini doang.
Pernah lihat gak?
Saya nggak bisa bantu ya, Mas.
Terus sampai kapan dong?
Aku bisa ngenalin diri aku sebenarnya.
Aduh, kakiku tuh pegel banget.
Gak ketemu-ketemu juga.
Gue gambarnya juga urak-urakan kayak gini.
Mas Bima tuh.
Kalau ngasih kerjaan gak jelas banget.
Bentar, saya tanya sama Mas Tresno dulu.
Siapa tahu ada kabar baik ya.
Panjang umurnya baru juga diomongin.
Boya gambarnya juga nggak jelas banget.
Yaudah deh, tetap kabarin terus ya, Mas.
Belum ada kabar apa-apa juga dari Mas Tresno.
Selamanya dong aku gak bisa tahu.
Ya jangan putus asa gitu.
Saya sama Mas Tresno pasti bantuin terus.
Lagi pula kan saya udah janji sama kamu bantuin.
Ya, jangan sedih ya.
Makasih ya udah mau bantuin.
Yaudah kita cari lagi ya.
Hari ini aku ngerasa kamu tuh ada di deket aku.
Putri.
Putri, sayang.
tidak saya takut
tidak saya takut
Ayo.
Dong.
tidak saya takut
tidak saya takut
kok malah berhenti sih
Tapi kayaknya ada yang aneh.
tapi kayaknya ada yang aneh deh dengan ruangan ini
Ini ruangan apa ya?
Ini ruang rawat khusus.
Ada pasien di dalam.
Udahlah, ayo kita pergi dari sini.
Aku gak mau pergi.
Aku mau masuk ke dalam ruangan.
Ntar yang ada malah diomelin.
Boleh sembarangan.
udah lah kita pergi aja dari sini

enggak aku gak mau
Aku gak mau pergi.
Ya.
Maaf Pak, Bapak nggak boleh masuk.
Istri saya, suster.
Bukan, jadi diomelin kan?
Ini aku sayang, aku ada di sini.
Bertahan ya sayang ya. Putri.
Aku juga gak.
Tapi dada aku sakit banget dan badan aku tiba-tiba lemas.
Ini aku sayang, aku ada di sini.
Bertahan ya sayang ya. Putri.
Aku juga gak tahu.
Tapi dada aku sakit banget dan badan aku tiba-tiba lemas.
Gini, lebih baik kita pergi dari sini.
Tempatnya kayaknya nggak bener nih, ya.